Bagaimana aku bisa menjalani pernikahan ini dengan kamu?
Nino.
Mama tahu aku cinta banget sama Nino.
Mama jangan kayak gini sama aku. Aku udah.
Aku udah anggap mama mamaku sendiri.
Kalau mama marah kayak gini aku sedih, Ma.
saatnya aku mau berhenti
Udah.
Mama benar-benar kecewa sama kamu.
Mama pikir kamu tuh perempuan baik-baik.
Kamu sebenarnya istri terbaik buat Nino.
Kamu tuh menantu kesayangan Mama.
Kamu kirim preman buat celakain Nino.
Udah, Ma. Cukup, Ma. Cukup.
Papa minta kamu setelah ini kamu putuskan.
Masa depan kamu sama Elsa, ya.
Papa nggak mau ikut campur lagi masalah kamu.
Kamu lebih tahu apa yang terbaik buat kamu. Ya, lakukan.
Kalau orang tua aku kecewa dengan kamu, Elsa.
Aku aja kecewa dengan kamu.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Itu sudah benar-benar keterlaluan.
Sayang, kita udah 3 tahun bersama.
Kamu yang paling tahu, paling mengenal aku seperti apa.
Jadi aku gak mungkin ngelakuin itu sama kamu, sayang.
Karena aku cinta sama kamu.
Aku gak.
Aku gak mau kamu celaka.
Jadi tolong kasih kesempatan buat aku ya.
Aku nggak tahu, Elsa.
Aku udah gak tahu lagi.
Bagaimana aku bisa menjalani pernikahan ini dengan kamu?
Ayo, Bu.
Aku harus bisa lakuin ini demi Elsa.
Selamat siang, Pak.
Siang, Bu, ada yang bisa kami bantu?
Saya ingin bertemu dengan salah satu tahanan di sini.
Baik, namanya siapa, Bu?
Tunggu sebentar ya.
Saudara Mateo, ada tamu untuk Anda.
Gue turut prihatin ya, Andin.
Soal Elsa ditahan.
Lo yang sabar ya.
Kakak udah tahu kalau misalkan Elsa ditahan?
Kemarin gue udah kunjungin Elsa ke sana.
Karena gue diperiksa sebagai saksi.
Ya, semoga aja hukuman Elsa nggak lama ya, Din.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya. Soalnya sebentar lagi ada kelas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku mau jenguk Elsa.
Papa sama mama mau ikut nggak?
Karena mama lagi pergi sama teman-temannya, ada acara amal.
Oh iya, ya udah gak apa-apa, aku sama papa aja ya.
Makasih ya, Pak.
Sama-sama. Mau dijemput jam berapa?
Nanti kita ketemuannya di Stanford Coffee di sebelah kampus aku.
Aku selesai ngajar jam 2 ya.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Saya ada satu tugas lagi buat kamu.
Tapi kamu harus sangat berhati hati, Randy.
Jangan sampai ada saksi mata.
Karena ini sangat berbahaya.
Apa, Pak, yang harus saya lakukan?
Aku harus tenang.
Aku harus tenang supaya semua ini berjalan lancar.
Dan Elsa bisa dibebaskan dari tahanan.
Dia udah nikmatin bau sel tahanan kayak gua.
ibumu apa kesini
Ibu mau
Ke sini.
Saya.
Mau mengajukan penawaran untuk kamu.
Jangan coba macam-macam sama gue.
Atau ibu tahu sendiri akibatnya.
Saya tawarkan untuk kamu.
Sehingga Elsa bisa dibebaskan.
sehingga elsa bisa dibebaskan
Dan Elsa akan memberikan kamu.

Kamu masih punya waktu untuk memikirkan.